Emang sih, cuman ya udah dah, bismillah aja ya. Mudah-mudahan Allah kasih jalan.
Kita doa. Robbi srohli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani. Ya. Ya, doain abang ya.
Ya, saya kan belum coba. Coba dulu kali ya. Nah, supaya Haji Sulam tidak grogi, mulai sekarang.
Haji Sulam berlatih mumpung kagak ada pelanggan. Haji. Gimana caranya, Mang? Gampang atuh, Haji.
Haji Sulam teh cukup berdiri di situ. Nanti Mang Ojo sama Neng Lela duduk di sini.
Ngedengerin. Terus menilai hasil pidato Bang Haji Sulam. Silahkan pidato Bang Haji Sulam.
Coba dulu aja, Lela yakin Pak Haji Sulam pasti bisa. Iya, gue coba ya.
Duduk yang manis ya. Iya, Pak. Jangan jawab dong. Ah.

Anak-anakku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedatangan saya kemari adalah untuk
Menceritakan sejarah saya pergi haji. Anak-anakku tahu apaan itu pergi haji?
Gak apa-apa Pak Haji, terusin aja.
Saya juga pengen denger.
Kok belum pergi?
Abang sengaja nggak ngantor hari ini.
Abang nemenin Rum ngajar.
Kamu kok di sini ngapain?
Biasa Ustazah ngasong.
Kamu bilangin sama temen-temen kamu.
Besok Bang Haji Sulam mau datang ya.
Oke, perintah dilaksanakan.
Hebat ya semangatnya.
Eh, ada lowongan kerja nih.
Ih, tapi kok jadi sales sih?
Buat cuma yang muda-muda.
Yang belum kawin.
Kalau yang udah kawin.
Lagian siapa yang mau ngelamar kerja?
Asal tahu aja ya.
Kalau Tika mau.
Banyak bos-bos yang nawarin Tika jadi sekretaris.
Lo ngapain ke sini?
Ayah kemari mau nemuin anak Bu Haji.
Supaya dia jauh-jauh dari calon laki aye.
Amat si Robi dapet calon bini over kreditan.
Kalau ngomong sembarangan aja.
Dibilang over kreditan.
Sekarang lo bawa deh tuh si Robi.
Anak gue sekarang udah dapet calon.
Yang lebih baik daripada si Robi.
Yang selevel sama dia.
Pantasnya masuk UGD.
Maksud Bu Haji unit gawat darurat gitu?
Unit galau darurat.
Lo pada tuh kalau datang pasti bikin galau gue.
Pergi dari sono.
Sembarangan aja lagi mau nyaturin anak gue.
Ame barang over kreditan kayak begitu.
Jadi begini ceritanya anak-anakku sekalian.
Ibundaku emak.
Berniat menunaikan ibadah.
Hanyalah seorang tukang bubur.
Anak-anakku sekalian kan tahu.
Untuk menunaikan ibadah haji.
Memerlukan uang yang tidak sedikit.
Susah banget, Mak, mau pidato.
Oh, bukan diajarin ketawain.
Lu tuh dari mulai kecil tuh udah lucu.
Terus sampai sekarang udah tua begini.
Masih aja lucu.
Mau sedekah nih.
Buat anak-anak jalanan.
Bagus ya.
Ya, terus kalian tuh disuruh pidato.
Di depan anak-anak jalanan.
Iya, Mak doain.
Apa sih yang kagak?
Makasih, makasih, makasih.
Bentar.
Kayak matahari sore.
Kenapa sih abang terima tawarannya si Rum?
Gue tuh maksudnya baik.
Sama anak-anak yang kurang beruntung.
Abang dibuat malu karena abang gak bisa pidato di depan anak-anak itu, Bang.
Ya emang sih.
Bismillah aja ya.
Mudah mudahan Allah kasih jalan.
Doain abang ya.
apa sih umi
Umi mau tanya.
Kenapa Rom pergi ke rumah si Sulam?
Udah gitu pakai bawa si Rahmadi lagi beli bubur.
Rum kan tahu.
Umi dan Abah tidak suka itu bubur.
Enak aja bubur kayak begitu disediain sama gue.
Astagfirullahaladzim, Umi kenapa dibuang sih?
Kenapa nggak dimakan? Kan mubazir.
Abis Umi kagak demen.
Jadinya sama Umi buang deh tuh.
Sewaktu abah mau buang tuh bubur.
Eh, pakai ketahuan lagi sama Ustadz Jakaria.
Ke mana nih muka Abah? Ke mana?
Segitunya banget sih, Bah.
Habis gua gedek sama si Sulam.
Tadi juga tuh.
Jande centil itu anaknya si Sobari.
Datang juga kemari.
Mau ngelabrak lo.
Bilangin ya si ame si.
Si Rum ya.
Suruh tinggalin si Robi coba.
Udah, Rum juga mau istirahat.
Mau dengerin presentasinya Haji Sulam sama anak-anak jalanan.
Sulam lagi, sulam lagi.
Sebetulnya gue sakit hati sama Rumana.